Umi mau pulang.
Jalannya jangan dempet-dempet dong.
Tahu nggak, Kum, Doi?
Tadi saya lewat warungnya si Entin.
Saya kemari lagi.
Masih ada si Aceng.
Kamu gak mau duduk di sini.
Kamu udah tahu ya kalau Kang Dadang mau datang.
Udah tahu dari Hong Kong.
Makanya dia ngintilin saya terus.
Sebetulnya saya sudah mulai takut loh sama kamu, Ceng.
Jangan-jangan kalau saya masuk kamar mandi.
Kamu udah nunggu di dalam lagi.
Rumahnya Kang Dadang, Ceng.
ini aku punya tempat duduk
Udah harus siap-siap berangkat dari sekarang.
Ikutin. Dia itu Malin.
Menantu durhaka. Malin Kundang.
Kisah ibu yang durhaka.
Anak yang durhaka sama ibu, Idoi melehoy.
Masa cuciannya si Aceng diselipin ke cuciannya mertuanya sendiri?
Kan itu namanya keterlaluan.
Untuk ada saya, untuk saya awasi, untuk saya lihat.
Ya saya laporkan saja sama Mas Suha.
Ya alhamdulillah akhirnya dibuang baju-bajunya si Aceh.
Ah, sudahlah. Saya mau beli ayam keju dulu buat si Debbie ya.
Tuh, Ceng. Walaupun kamu jahat sama mertua kamu, tapi saya masih sayang sama kamu, Ceng.
Ternyata yang ngomong sama mertua saya dia, yang ngasih tahu mertua saya dia.
Sebentar lagi asar.
Saya belum menyapu.
Tanaman juga belum saya siram.
Kita pulang yuk.
Kok kamu diem aja, Ceng?
Nggak bilang, yuk doi.
Omongan kamu tadi.
Kalau Jeniper jadi TKW, saya jadi sedih.
Ya, kamu memang teman yang baik, Kum. Selalu ngingetin saya.
Yuk, Ceng, kita pulang yuk.
Beda sama saya, sob. Kamu mah gak pernah bandel.
Saya juga bandel atuh, Kang.
Beda tuh itu mah.
Ke mana mana kamu teh selalu sama si Ucuy.
Kamu bosnya, si Ucuy anak buahnya.
Kangen juga sama si Ucuy.
Kamu teh kenapa gak kuliah?
Kamu uangnya ada.
Bapak kamu teh kan ustadz.
bapak kamu tuh anak buahnya
Saya sih pengen, Kang.
Pengen jadi ABRI.
Kenapa nggak daftar?
Nggak boleh sama bapak.
Ngapain sekolah jauh-jauh?
Nanti kalau udah nikah.
Istri berangkat ke luar negeri.
Ujung-ujungnya ngurus rumah.
Tapi kalau dipikir-pikir, Bapak benar juga.
Kalau mau nanti Dede beli sekalian.
Mak mau ke Serang.
Mau ke rumah Irah.
Mak Irah teh udah gak ada.
Mak tetap mau ke Serang.
Nanti kita ke Serang ya.
Doain Akang ya, biar Akang banyak rezekinya.
Jangan sampai Kang Koswara teh tahu kalau saya mau berangkat.
Sirik banget sih jadi orang.
Gak bisa apa liat orang seneng.
Pasti Encut belum punya pacar yuk.
Iya, mana ada yang mau sama SPG susu, entut.
Kamu kan lumayan cantik.
Nah, itu dia.
Yang dilihatnya cantiknya doang.
Yang lebih cantik dari cucu teh banyak.
Terus kalau ketemu yang lebih cantik kita teh ditinggalin gitu.
Ih, cucu mah gak mau dipacarin buat iseng-iseng doang mah.
Ih, baper banget sih jadi cewek.
Nih ya, yang namanya pacaran itu emang selalu dimulai dari iseng.
Pas kita lagi di jalan nih, coba kamu bayangin.
Kita ketemu sama cowok ganteng atau sama cewek cantik.
Baru deh ntar kita bilang, ih ganteng bingits.
Atau ih cantik bingit.
Terus kepikiran deh, iseng ah pacarin.
Nah, nanti kalau udah dijalanin, nemu kecocokan, nemu chemistry, baru diseriusin. Gitu tahu.
Entut, nggak ada tuh cerita yang kayak kamu lagi dagang susu terus saya nyebrang jalan gitu.
Terus ketabrak sama mobil mewah. Terus kita dinikahin sama yang punya mobil.
Orangnya kaya, orangnya ganteng, terus kita disayang seumur hidup.
Nggak ada, entut, nggak ada.
Kalau ada mah dari dulu juga cucu teh udah jualan di jalan tol.
Hah? Di jalan tol.
Mau bunuh diri.
Udah sore, mendingan kamu belajar. Ya masuk.
Main aja kerjaannya.
Alhamdulillah, semua sehat, anak-anak sehat.
Umi mau pulang.
Jalannya jangan dempet-dempet dong.
Enggak dempet-dempet.
Aa Brai habis dari mana?
Susunya habis, cu.
Aa Brai itu kalau nongkrong biasanya di mana?
Nggak di mana mana.
Cius di pangkalan.
Yaudah, saya jalan dulu ya, mau sholat asar.
Ini kembalian susunya 5.000.
Oh, makasih, Cuk.
Waalaikumsalam.
Ya ampun, jenggotnya Aa Bray.
Kang Koswara jenggotnya lebih tebal.
Ih, rusak aja. Dasar Jonas.
Pesantren, pesantren, pondokan An-Nahl Garut.
Mana itu pesantren?
Anak Cirebon, Anjatan.
Nah, ini dia.
Pasti kamu tidak menemukan Aang dan Sunakim.
Karena kamu tidak mencarinya.
Kapan kamu mau berubah, Sobri?
Sobri juga mau berubah, Bapak.
Tapi pemikiran kamu.
Ocat saja mau berubah.
Masa kamu tidak?
Apa kamu tidak malu?
Ya malu lah, Pak.
Bagus, alhamdulillah kalau masih malu.
Itu tandanya masih punya iman.
Yaudah Pak, Sobri mau masuk dulu.
Cucu yang sering jalan kenapa betisnya gedean kamu?
Cucu nggak boleh ngomong gitu ah.
Minta dipijitin juga malah dikatain.
Cuk, gimana perasaan kamu?
Dapat target pertama dan berhasil.
Rasa pegelnya teh jadi hilang.
Nih, bonus buat kamu.
100 ribunya khusus dari saya.
Spesial buat kamu.
Tapi bukannya bonusnya dikasih nanti pas targetnya udah berangkat, Ce.
Dulu Pak Mustaqim juga begitu sama saya.
Tapi itu bikin saya jadi lebih semangat.
Terus kalau targetnya gagal berangkat, bonusnya dibalikin?
Biasanya kalau berkas udah masuk, jarang banget ada yang mundurin diri.
Udah, pokoknya ini mah tinggal urusan saya.
Kamu mah tenang aja ya.
Makasih banyak ya, Cek ya.
Kalau gitu cucu teh mau buru-buru pulang.
Cucu teh udah ngajarin saya dengan.
Kamu mau udah keseringan ngomong begitu, cu.
Gak ada artinya kalau diulang-ulang.
Iya, Cuk. Ya udah.
Apalagi, Cu?
Boleh minta kerupuknya lagi nggak?
apa lagi enggak
sampai jumpa lagi ya
terima kasih cuk
sampai ketemu lagi

untuk alas priscilla
untung puan priscilla abis don delano terhaya